Yang bersangkutan masih mengoreksi dan kurang lebih 5 kali proses mengoreksi.
Bolak-balik 5 kali dibetulkan oleh penyidik, dan kami sampaikan setelah dilaksanakan pemeriksaan.
Penyidik melaksanakan gelar perkara, di mana gelar perkara ini dihadiri oleh penyidik.
Kemudian dari Propam, dari Itwasum, dari Divkum, dan dari Wasidik.
Hasil dalam proses gelar perkara.
Sepakat untuk menaikkan.
Saudara PG menjadi tersangka.
Dan selanjutnya pada pukul kurang lebih.
Penyidik langsung memberikan surat perintah penangkapan.
Disertai dengan penetapan sebagai tersangka.
Dan saat ini Saudara PG menjalani pemeriksaan lebih lanjut sebagai tersangka.
Mungkin itu saja yang perlu kami sampaikan perkembangan penanganan kasus Panji Gumilang.